Nah, ini ruangan labnya.
Bagus banget. Kalau ke sana itu ruang tunggu pasien.
Kayak ada yang manggil.
Ah, hantu! Ah, tolong!
Ah, hantu! Hantu! Tolong! Hantu! Ah, ah, ah!
Itu, Pak, rumah sakit yang baru itu tuh.
Katanya ada suster ngesotnya ya, Pak.
Ente jangan ngarang.
Eh, alah, aku tuh gak ngarang.
Itu rumah sakit Cahaya Mentari yang baru dibangun itu.
Si April lagi di sana ada study tour.
Gimana kalau ketemu suster ngesot?
Aduh, kumaha onam nanti.
Ayo kita ke sana susul.
Kenapa jadi Pak Rete ketakutan gitu sih denger ceritanya Hansipers?
Itu mah cuma tahayul, percaya sama mereka.
Bilang aja kalau Pak RT itu penakut.
Yeay, belum aja kamu ketemu langsung.
Begitu amprokan sama kamu, set.
Basah ngayer.
Aduh. Si Pareti geuleuh ah.
Udah Bu Ranti, mending ke sana aja yuk.
Ih, Pak Rete kenapa ngajak-ngajak saya sih?
Anak Bu Ranti juga di sana.
Ntar diculik sama suster ngesot.
Ah, mung aing mah bodak. Aduh.
Pak RT mah bisa aja, bilang aja mau ngajak Bu Ranti itu ke sana.
Modus lama, Pak.
Tapi beneran Bu Ranti, ini demi keselamatan anak-anak.
Lebih baik kita susulin ke sana.
Anak-anak teh di sana lagi belajar.
Biar aja mereka fokus sama belajar.
Pak Rete kalau mau nyusulin, susulin sendiri.
Gak usah ajak-ajak saya.
Udah, saya mau pulang.
Bukan begitu tapi.
Bu Ranti, si Bu Ranti.
Kejar-kejar gandeng sate.
Pepet terus Pak RT sampai dapat.
Enggak, Pak RT bener-bener jadi jenderal di sini.
Bu Rantinya sendirian ya, Pak.
Kejar terus, terus sama anak-anak juga.
Mau usaha aja kita terus jadi korbannya ya.
Selamat datang anak-anak di Rumah Sakit Cahaya Mentari.
Perkenalkan, saya Suster Ana.
Nanti suster jelasin sambil keliling ya.
Terima kasih, Suster Anna, makasih.
Rumah sakit ini baru saja dibuka.
Dan perawatannya sangat canggih dan lengkap.
Nanti kalian juga bisa lihat labnya.
Aku kalau udah besar pengen jadi perawat.
Ya udah, kita mulai turnya yuk.
Sebentar, nah ini.
Ternyata tuh kalian di sini ya.
Dari tadi juga kita cari-cari.
Habisnya kan lama sih.
Suster Ana, bisa tolong saya sebentar?
Suster tinggal sebentar ya.
Kalian bisa tunggu di ruang tunggu.
Anterin ke kantin yuk.
Kalian juga ikutan kita ya ke kantin.
Boleh, tapi kalian duluan ya, aku nyusul ntar.
Kok sepi ya rumah sakitnya?
Aduh, palingan juga masih baru.
Penasaran sih. Iya.
Gitu dong sih, aku takut tapi penasaran. Aku pengen lihat ah.
Kabur.
Kalian jelasin, kalian ini kenapa?
Suster Ana ngaget-ngagetin si Mochikid semua aja deh.
Kalian kenapa sih tarik histeris gitu?
Tadi di situ ada suster ngesot.
Tadi beneran ada suster ngesot.
Kita lihat sendiri kok.
Serem, aku takut.
Di sini tuh gak ada suster ngesot.
Adanya Suster Ana ya.